Tak banyak generasi milenial yang mengenal permainan tradisional.
Minggu pagi, di Desa Kebraon, Surabaya, sekitar 50 anak dari berbagai usia.
Memainkan berbagai permainan tradisional yang sudah mulai ditinggalkan.
Di antaranya ada permainan wenga dari Papua.
Melaku batok dari Yogyakarta hingga bedilan dari Surabaya.
Berbagai permainan tradisional ini mampu menarik minat anak-anak.
Dan mereka pun tampak tanpa lelah.
Menggunakan satu persatu permainan tersebut.
Mereka asik memainkan meski sehari-hari bisa mengandalkan permainan di gadget elektronik.
Pernah belum main kayak gitu?
Terus pengalamannya tadi gimana waktu main itu?
Bisa sama teman-temannya gimana tadi?
Pengen main lagi nggak?
Main panah-panahan, terus bergelinding, terus sarung.
Terus
Tadi di mana?
Waktu main tadi?
Kegembiraan anak-anak desa Kebraon ini tak lepas dari sumbangsih komunitas Lingkar Dolanan Indonesia atau LIDI.
Yang mengenalkan permainan tersebut kepada warga Desa Kebraon.
Kelompok ini berkeliling Indonesia memperkenalkan berbagai permainan tradisional.
Setelah singgah di Kebraon,
Mereka sudah dijadwalkan akan ke Semarang.
Lidi muncul dari kegelisahan akan punahnya permainan tradisional.
Dan merebaknya kepribadian individualis di kalangan anak muda.
Kalau saya menyebutnya tantangan ya, bahwa hari ini kita menganggap ini adalah barang nomor 3 bahkan nomor 4.
Padahal kalau kita mengapresiasi negeri ini dengan 74.000 desa seluruh Indonesia.
Bahasa dan.
Suku, ini kelimpahan permainan tradisionalnya luar biasa.
Ini hanya tidak bersedia meninggikan dan memuliakan permata Nusantaranya yang bernama permainan tradisional.
Komunitas Lingkar Dolanan Indonesia ini berencana membukukan seluruh permainan tradisional Nusantara.
Yang diperkirakan jumlahnya mencapai 3.000 jenis.
Mereka juga berharap Kementerian Pendidikan memasukkan.
Permainan tradisional dalam muatan lokal atau pendidikan tambahan di sekolah.